Ya, untuk menarik minat konsumen merayakan berbagai event,
Sebuah kedai di Surabaya membuat kue ulang tahun tiga dimensi.
Kue ini tidak hanya menarik tapi juga cocok bagi anak-anak karena bentuknya yang lucu.
Bagaimana uniknya kue tart ini? Berikut liputannya.
Sekilas panda dan anjing pudel ini nampak seperti boneka.
Namun, bila dilihat lebih detail, panda dan anjing ini ternyata kue tart ulang tahun tiga dimensi.
Kue ini adalah hasil karya Robert Petra Jimin untuk menarik minat konsumen.
Namun dengan melihat potensi pasarnya yang semakin hari kian menggiurkan.
Pemilik kedai roti ini pun terus mengembangkan usahanya dengan membuat berbagai bentuk cake tiga dimensi.
Bahkan ia juga menerima pesanan sesuai keinginan konsumen.
Seperti boneka panda, anjing pudel, pot bunga, buah durian,
Dan bentuk unik lainnya.
Pikir gimana caranya supaya bisa bikin yang tiga dimensi.
Dalam arti kita bisa lihat sisi belakangnya, bisa lihat buntutnya, ada kakinya juga, ada tangannya juga.
Biasanya para konsumen memesan kreasi unik kue tiga dimensi ini untuk acara-acara spesial.
Seperti acara ulang tahun, anniversary pernikahan, dan lain sebagainya.
Bentuknya lucu-lucu dan bisa sesuai dengan apa yang kita mau dan imajinasikan apa ya.
Sesuai dengan imajinasi kita.
Jadi buat ngasih orang yang spesial harus ngasih yang barang juga yang spesial.
Untuk mempertahankan loyalitas konsumennya.
Kedai roti ini menggunakan bahan bahan yang aman dikonsumsi.
Harga jualnya juga tak terlalu mahal.
Di kisaran 300 ribu hingga 1 juta rupiah.
Tergantung ukuran dan tingkat kerumitan desain yang dipesan.
Bagaimana, Anda tertarik mencobanya?